Halo, selamat malam. Safari politik Anies Baswedan ke Jawa Timur kena semprit.
Bawaslu mengeluarkan surat edaran untuk mencegah potensi pelanggaran terhadap kedatangan bakal capres koalisi perubahan.
Surat Bawaslu juga menyoroti aturan larangan kampanye di tempat ibadah dan kemudian disebarkan melalui pesan singkat ke jemaah Masjid Al-Akbar Surabaya yang hadir.
Namun surat lembaga pengawas pemilu itu seolah-olah tanpa taji karena tanpa kesimpulan apa pun dan hanya berisi imbauan.
Safari politik Anies Baswedan kena semprit.
Bawaslu bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show. Anies Baswedan melanjutkan rangkaian safari politiknya ke berbagai daerah. Bakal calon
Anies Baswedan. Anies terus dielulukan oleh para pendukungnya untuk maju di pemilihan presiden 2024.
Para pendukung membentangkan spanduk di luar masjid.
Ini saya berjumpa dengan begitu banyak teman lama, aktivis-aktivis, dan siang ini teman-teman mereka sholat Jumat di Masjid.
sekarang kita dapat dapat
Kita aman satu hati. Sudah ya, ayo. Waktunya habis. Sekarang dalam rangkaian acara sampai dengan Minggu pagi di Surabaya.
Safari politik Anies ke Surabaya itu disorot Badan Pengawas Pemilu.
Beredar pesan singkat berantai dari Bawaslu soal kegiatan politik Anies di Masjid Al-Akbar Surabaya.
Dalam pesan singkat itu tertulis bahwa Bawaslu Jatim mengeluarkan surat tanggal 13 Maret 2022.
Yang melarang Masjid Al-Akbar untuk politik Anies Baswedan.
Yang melanggar aturan pemilu.
Pesan singkat itu diterima sejumlah warga saat Anies berkunjung ke Masjid Al-Akbar Surabaya.
Salah satu warga kepada Detik Jatim mengaku baru menerima pesan singkat itu pada Jumat lalu.
Pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Ketua Bawaslu Rahmat Bagja membenarkan Bawaslu Kota Surabaya menerbitkan surat edaran.
Terkait kehadiran Anies di Surabaya.
Namun kata Bagja itu dilakukan dalam rangka pencegahan dan tidak menyimpulkan apa pun.
Dalam surat edaran Bawaslu Kota Surabaya, secara spesifik menyoroti potensi dugaan pelanggaran.
Dan kedatangan Anies Baswedan ke kota Surabaya.
Namun, surat Bawaslu itu hanya mengimbau dengan memperhatikan ketentuan yang berlaku dalam peraturan KPU.
Surat itu ditujukan kepada Takmir Masjid Agung Surabaya, Takmir Masjid Al-Falah, Takmir Masjid.
Rahmat dan tidak ada ditujukan ke pengurus Masjid Al-Akbar Surabaya.
Tak merasa terganggu dengan surat edaran Bawaslu, Anies Baswedan kemudian melanjutkan safari politiknya di Jawa Timur.
Anies menemui ribuan masyarakat dan para kiai serta ulama Semadura di Kabupaten Sampang, Sabtu siang.
Kedatangan Anies di Pondok Pesantren At-Taroki Karongan, Desa Tanggumong, Kecamatan Sampang, Kabupaten Sampang ini.
Disambut hangat oleh para kiai dari 4 kabupaten di Madura dan warga yang sudah menunggu sejak pagi.
Dalam pertemuan bertajuk Silaturahmi Kebangsaan ini, Anies memohon doa restu dari habaib, kiai, dan masyarakat Madura untuk maju di Pilpres mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Anies Baswedan melanjutkan safari politiknya ke Jawa Timur.
Anies ramai disambut masyarakat di Surabaya dan Sampang, Madura, Jawa Timur.
Yang juga ramai, safari politik Anies disemprit oleh Bawaslu atas potensi pelanggaran kampanye pemilu 2024.
Bagaimana potret elektabilitas Anies Baswedan yang gencar melakukan safari politik di beberapa wilayah?
Kita akan langsung tunjukkan dari hasil survei.
Beberapa lembaga riset yang sudah dihimpun tim Litbang CNN Indonesia.
Saya tunjukkan yang pertama, elektabilitas calon presiden dari survei Indikator Politik Indonesia 1 sampai 6 Desember 2000.
Kenapa kita pilih survei indikator? Karena kita ingin memotret tren elektoralnya.
Bagaimana tren elektoral dari tokoh-tokoh ini? Kita lihat selanjutnya.
Ini adalah tren elektabilitas capres, surveinya Indikator Politik 1 sampai 6 Desember, masih terusan yang tadi.
Kita lihat di sini Ganjar Pranowo yang warnanya merah, kemudian Anies Baswedan warnanya biru, Prabowo Subianto warnanya kuning.
Kita bedah satu-satu.
Ganjar Pranowo pada bulan Agustus.
Itu tadi Ganjar Pranowo.
Bagaimana dengan Prabowo Subianto?
Kita lihat bersama.
Tren elektoralnya masih yang tadi?
Boleh slide yang kedua?
Slide yang kedua.
Prabowo Subianto yang warnanya kuning saya tunjukkan.
Bagaimana dengan Anies Baswedan?
Anies Baswedan yang warnanya biru.
Itu tadi potret elektoral dari tiga tokoh yang saat ini digadang-gadang bisa dapat tiket pada kontestasi Pilpres 2024.
Bagaimana pecahan suara mereka pada pemilih beragama?
Kita lihat pergeseran pemilih Prabowo Sandi ini pada Pilpres 2000.
Survei SMRC 3 sampai 11 Desember 2022.
Ini parameternya agama.
Kalau kita lihat.
Ini angka solid ya.
Itu di bulan Desember.
Ini ada pergeseran.
Tampaknya dari pemilih Prabowo yang tadinya solid di pemilih agama Islam ke agama lain.
Tidak tahu atau tidak jawab.
Bagaimana dengan pemilihnya Jokowi Maruf Amin?
Pemilih Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019.
Surveinya SMRC tetap 3 sampai 11 Desember.
Itu tadi potret elektabilitas dari tiga tokoh.
Tapi kita potret hari ini Anies Baswedan bagaimana elektoralnya setelah berkampanye.
Ataupun berkeliling, bersosialisasi, berakselerasi kalau katanya Anies Baswedan.
Ke beberapa titik.
Di tanah air, apakah kemudian itu sebabnya Anies Baswedan mendapatkan
Sempritan ataupun himbauan ataupun teguran dalam tanda kutip dari Badan Pengawas Pemilu.
Karena setelah kemarin safari politik yang dilakukan Anies di Surabaya, Jawa Timur.
Berujung surat edaran dari Badan Pengawas Pemilu tentang potensi dugaan pelanggaran kampanye.
Dan juga masuk ke dalam tempat ibadah.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Safari politik Anies Baswedan ke Jawa Timur kena semprit.
Bawaslu mengeluarkan surat edaran untuk mencegah potensi pelanggaran terhadap kedatangan bakal capres Koalisi Perubahan.
Namun surat lembaga pengawas pemilu itu seolah-olah tanpa taji karena tanpa kesimpulan apa pun dan hanya berisi imbauan.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio. Safari Politik Anies Baswedan kena semprit Bawaslu.
Sudah ada yang paling kanan saya perkenalkan Andi Haryanto Sinulingga, inisiator kolaborator warga Jakarta.
Jubir Anies, bisa saya sebut begitu nggak?
Oke, selamat malam Bang Andi.
Ada politisi Partai Keadilan Sejahtera, Bang Nasir Jamil. Selamat malam, Bang Nasir.
Rifana.
Dan ada Wasekjen Partai Solidaritas Indonesia, Mas Dede Prayudi. Selamat malam, Mas Dede.
Malam, selamat malam.
Oke, Mas Uki, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani atau LIMA, Bang Ray Rangkuti. Selamat malam, Bang Ray.
Dan bergabung melalui sambungan virtual anggota Bawaslu Republik Indonesia, Puadi. Selamat malam, Pak Puadi.
Malam, Mbak Rifana. Assalamualaikum.
Political Show setiap episodenya selalu menampilkan teman-teman mahasiswa.
Dan kali ini pemilih muda ataupun mahasiswa yang kita undang ada teman-teman mahasiswa dari Universitas Bhayangkara.
Selamat malam teman-teman.
Silahkan nanti teman-teman bisa memberikan pertanyaan, kritikan ataupun tanggapan.
kami akan menjawabnya
Suara kalian meter sekali ya.
Pada pemilu 2024 mungkin hasil diskusi kita bisa menjadi bahan referensi.
Kira-kira siapa yang akan Anda pilih nanti pada pemilu presiden 2024?
Oke, terima kasih teman-teman. Selamat menikmati diskusinya.
Saya mau langsung ke Bang Andi.
Bang Andi, safari politiknya Anies Baswedan di Surabaya, Jawa Timur kemarin kena semprit Bawaslu.
Karena dikhawatirkan melanggar aturan tahapan kampanye yang ada di PKPU dan lokasinya di tempat ibadah.
Tanggapannya dari timnya Anies Baswedan seperti apa, Bang Andi?
Jadi saya sarapan pagi lihat rame orang menerima SMS dan itu menjadi pembicaraan.
Nah, kalau itu semprit, ya teguran.
Harusnya tegurannya kepada Anies Baswedan. Kenapa SMS itu di-blast ke publik?
Nah, pada waktu itu kita menganggap bahwa ini ada.
Ada dua kemungkinan yang bisa terjadi itu, orang nggak datang ke sana Jumatan.
Yang kemudian terjadi penolakan karena dianggap Anies di sana di kampanye itu.
Nah, itu ternyata alhamdulillah tidak terjadi ya.
Dan euforia masyarakat di sana luar biasa.
Saya Jumatan di Masjid Nasional Akbar itu kita bisa lihat sendiri itu bagaimana respon masyarakat di sana itu.
Nah, saya tidak mengatakan ini semprit.
Saya mengatakan ini serangan Bawaslu kepada Anies Baswedan.
Kenapa saya katakan serangan? Itu kan dianggap mungkin tuduhan ya.
Nah, menurut saya tidak etis tuh melakukan blasting.
Yang kedua, Anies itu belum calon tuh.
Jadi dia belum bisa didelik apa pun di situ.
Nah, yang ketiga, serangan kepada Anies ini bukan pertama.
ya sebelumnya sudah ada
Sebelumnya, waktu sebelumnya nih ya.
Ketua Bawaslu mengatakan ketika ada polemik soal dana 50 miliar waktu kontestasi di DKI.
Itu ketua Bawaslu juga ngomong tuh.
Bahwa itu adalah pelanggaran pidana bahkan katanya.
Tapi tidak bisa dihukum.
Nah, pertanyaannya muncul.
Untuk apa itu disebutkan tidak bisa dihukum?
Dan kemudian itu di framing bahwa itu pelanggaran pidana.
Nah, ini menurut saya sesuatu yang tidak positif ya bagi Bawaslu.
Nah, ini Bung Fuadi sendiri yang bicara.
Ketika ada laporan karena Anies pada waktu itu di Aceh.
Di kampungnya Bung Nasir Jamil tuh.
Yang juga euforianya luar biasa dan itu dianggap kampanye.
Nah, kemudian ada laporan dan mengatakan Fuadi, saya masih ingat disampaikan itu.
Bahwa tidak terjadi pelanggaran kampanye di situ.
Tapi dia mengatakan bahwa itu tidak etis tuh.
Nah, pertanyaan saya adalah apa ukuran tidak etisnya itu?
Nah, kenapa tidak etis itu dialamatkan ke situ, ke Anies?
Nah, misalnya kalau misalnya kan kita harus pakai ukuran aturan ya.
Nah, misalnya saya mengatakan begini.
Kenapa ada calon presiden juga, ya, orang yang mau ikut pilpres.
Baik capres maupun cawapres itu menggunakan fasilitas negara.
Fasilitas publik ya itu untuk mensiarkan sosialisasi wajahnya itu.
Di banyak fasilitas publik gitu ya.
Saya sebut aja misalnya.
Menek BUMN gitu ya.
Itu di ATM semua itu menggunakan instrumen itu, kenapa itu nggak ditegur tuh?
Nah, kalau kita mau merujuk pada undang-undang nomor 7 tahun 2017 terkait Bawaslu.
Bawaslu itu harus adil.
Dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya.
Sehingga kalau ada yang disemprit, ya harus yang lain disemprit.
Nah, ini banyak sekali sampai tadi malam nih.
Banyak bagi-bagi sembako di daerah Palmerah.
Nggak terlalu jauh tuh dari Bawaslu itu.
Dibagikan oleh siapa?
Dibagikan oleh salah satu tim yang dibicarakan publik sebagai calon presiden.
Ini kan kita semua belum ada calon presidennya ini.
Dan belum ada pendaftaran, semua masih katanya calon presiden.
Karena itu menurut saya diksi yang mengatakan bahwa ini sempritan kepada Anies itu salah alamat tuh.
Nah, saya lebih tepat mengatakan ini adalah serangan Bawaslu kepada Anies Baswedan. Oke, saya
Pak Puadi dulu. Pak Puadi, ini serangan terhadap Anies Baswedan yang dilontarkan oleh Bawaslu.
Karena ada tindakan diskriminatif tadi kalau misalnya saya bisa simpulkan apa yang disampaikan oleh Bang Andi Sinulingga.
Karena ini hanya ditujukan kepada Anies.
Kepada yang lain tidak ditujukan.
Serangan kepada Anies Baswedan dari Bawaslu.
Tanggapannya seperti apa, Bang Puadi?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Assalamualaikum nih Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andi ini senior saya nih, terima kasih nih.
Pertama-tama nih hal yang patut saya sampaikan pada kesempatan kali ini bahwa dalam regulasi kepemiluan semua pihak ini bebas ya mengekspresikan haknya untuk memilih dan dipilih dalam satu kontestasi politik termasuk pada pemilu di 2024.
Namun harus diingat bahwa regulasi kepemiluan ini baik di dalam Undang-Undang 7.
Tahun 2017 maupun dalam PKPU hanya memperbolehkan setiap warga negara yang memiliki hak politik untuk mengekspresikan hak politiknya tersebut ya, tentunya pada waktu-waktu tertentu.
Yaitu pada masa sosialisasi partai politik dan juga pada masa kampanye.
Nah, sebagaimana telah diketahui bahwa pada tanggal

2022 itu telah ditetapkan partai politik peserta pemilu 2024.
Nah, lantas pertanyaannya, bolehkah partai politik peserta pemilu di 2024 ini melakukan kampanye? Ini saya harus memulai dari sini dulu.
nah ternyata undang undang tujuh tahun dua ribu tujuh belas maupun dalam pkpu melarang untuk melakukan kampanye

Namun dibolehkan untuk melakukan sosialisasi dan pendidikan politik di internal partai politik.
Nah, lantas pertanyaan berikutnya, apa bentuk kegiatan yang dapat dilakukan menurut PKPU 33 di tahun 2018?
Nah, partai politik peserta pemilu tentunya hanya dibolehkan melakukan sosialisasi dalam bentuk pemasangan bendera yang berisi gambar, kemudian nomor urut atau bentuk lain yang dipersamakan dengan bendera.
Nah, sedangkan untuk pertemuan terbatas dalam ruangan yang pelaksanaannya dilaporkan terlebih dahulu kepada Bawaslu dan KPU paling lambat ya.
Satu hari sebelum kegiatan dilaksanakan. Nah, selanjutnya ini juga nih yang patut juga dipertanyakan pula, apakah bakal ya pasangan calon atau calon anggota legislatif atau juga perseorangan DPD ya yang dapat melakukan sosialisasi juga.
Nah, ini jawabannya memang regulasi kepemiluan tidak mengaturnya sebab subjek hukum yang dimaksud.
Dalam status sebagai peserta pemilu di 2024, lagi pula kalaupun telah ditetapkan sebagai peserta, ya, ini lagi-lagi regulasinya tidak menjangkau.
Oke, jadi tidak ada regulasi yang mengatur secara resmi ya soal kegiatan sosialisasi itu.
Jadi ini ada ranah abu-abu di sini. Tapi saya ingin tanya tadi, Anda belum jawab. Ini dianggap sebagai serangan dari Bawaslu kepada Anies Baswedan.
Apalagi tadi tidak ada aturan rigid yang mengatur soal sosialisasi, Pak Puadi. Bagaimana Bawaslu menjawab ini?
Nah, oleh karena itu saya cuma memahami begini, semua orang itu paham dan menahan diri untuk tidak melakukan apa pun ya bentuk kampanye atau citra diri.
Jadi penekanannya begini, Mbak Rifana ya. Pertama saya juga perlu sampaikan bahwa ini.
Adalah merupakan satu tugas kewenangan kita untuk.

Himbauan dan pencegahan, upaya-upaya pencegahan kepada peserta pemilu. Dan ini belum mengarah ya kepada apa yang tadi disampaikan Bang Andi.
Oke, ini imbauan pencegahan terhadap potensi pelanggaran pemilu, tapi dasar mengeluarkan surat edaran yang diblas itu apa?
Apakah memang Bawaslu melihat bahwa kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan, kegiatan sosialisasi ini berpotensi melanggar? Dasarnya apa dulu ini, Pak Puadi?
saya meluluskan ya
Surat edaran Ya. Poin yang lain itu adalah.
Saya hanya meluruskan ya pada Bang Andi juga, kita Bawaslu tidak pernah ya, tidak pernah mengirimkan dalam bentuk blast SMS.
Kita sudah cross check, baik di pusat, kemudian Bawaslu Jawa Timur, termasuk juga Bawaslu Kota Surabaya.
Kami sudah dapat konfirmasi bahwa itu yang mengeluarkan adalah Ketua Bawaslu Surabaya.
Surat edarannya dari Bawaslu Kota Surabaya.
Bawaslu Kota Surabaya hanya mengirimkan himbauan surat ya tertulis kepada takmir masjid.
Karena berapa jangan sampai nanti ketika ada informasi informasi yang dianggap.
Kalau memang Anda anggap bahwa tidak melakukan SMS blast, tapi surat edarannya itu dasarnya apa?
Apakah menurut Bawaslu kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan itu berpotensi melanggar aturan yang abu-abu tadi?
Pasca penetapan partai politik menjadi peserta pemilu, ya ini kewajiban peserta pemilu. Ya.
Kita cuma hanya memberikan upaya upaya pencegahan kepada siapa pun, terutama kepada peserta pemilu.
Jadi Bawaslu tidak merasa menyerang Anies Baswedan ya, Pak Puadi ya?
Kita hanya melakukan pencegahan, mengingatkan ya kepada siapa pun ya agar tidak dimaknai sebagaimana kampanye.
Supaya saya sedikit ya, supaya lebih jelas itu.
Jadi ketika Bung Fuadi mengatakan bahwa terkesan curi start kampanye dan tidak etis.
Nah, kata kunci ini terkesan ya.
Jadi Bung Fuadi sebagai pejabat negara itu memunculkan, mengatakan jelas kata-katanya kesan di ruang publik.
Dan itu menimbulkan banyak polemik satu.
Yang kedua, persoalan kita kan begini, curi start kampanye.
Pertanyaan yang muncul adalah kampanye itu apa?
Dijelaskan tuh ajakan tuh.
Dan Anies nggak kampanye di masjid-masjid itu, dia sholat Jumat di situ.
Dan tidak ada pidato di situ.
Dan kemudian kalau terjadi euforia misalnya dari jamaah sholat itu rame, itu semua di luar batas kemampuan apa ya, kewenangan Anies untuk menahan itu.
Kecuali dia pidato di situ, dia mengajak, dia mengatakan dia calon presiden.
Itu menurut saya tidak etis.
Dan kita paham itu.
Dan kita mengerti standar etik itu kita ngerti itu.
Jadi ini ada perbedaan soal standar etik. Kalau menurut Bawaslu itu adalah persoalan etika politik mencuri start.
Terselubung. Saya mau tanya ke PKS sebagai partai pendukungnya Anies.
Bang Nasir, memang menurut PKS ada aturan yang dilanggar ya?
Kalau ada aturan yang dilanggar pasti ya kena dong.
Ini kan tidak ada.
Jadi ada etika yang dilanggar juga tidak?
Ada juga.
Justru sebenarnya penyelenggara pemilu baik KPU maupun Bawaslu harus berterima kasih kepada orang yang kemudian diusung menjadi bakal calon presiden.
Karena ini membantu penyelenggara pemilu untuk melakukan sosialisasi.
Calon calon presiden yang akan datang.
Jadi bukan kemudian mengebiri, apalagi posisinya tidak seimbang.
Ini yang kita sesalkan.
Selama ini kan kita ngomong soal demokrasi prosedural gitu ya.
Tapi kita ingin mengarah kepada demokrasi substansial.
Tapi prakteknya justru kita justru kemudian mengarah kepada demokrasi prosedural gitu loh.
Nah, ini persoalan.
Jadi sebenarnya KPU dan Bawaslu itu harus.
Melihat ini secara jernih.
Kalau kemudian Mas Anies ini sering disemprit.
Dia akan melejit.
Bahkan nanti orang-orang bakal calon presiden lainnya.
Itu akan menjerit gitu loh.
Kalau misalnya Anies Jadi ini
Anda nggak melihat ini sebagai sebuah serangan?
Malah keuntungan elektoral begitu.
Jangan-jangan mereka didikte.
Ya kita nggak tahu.
Bukan oleh Bawaslu pusat berarti ya?
Ada pihak-pihak yang mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Nggak tahu, bisa saja.
Bawaslu pusat, bisa saja kemudian orang-orang tertentu.
Ya, tolong kamu buat begini.
Kemudian ingin melakukan semacam demarketing.
Seolah-olah ini sesuatu yang melanggar dan lain sebagainya.
Oleh karena itu saya katakan bahwa.
Penyelenggara pemilu itu tidak boleh didikte.
Tidak boleh dikte kalau mereka ingin menghadirkan pemilu yang berkualitas.
Yang jujur dan adil.
Oke, saya mau ke Pak Puadi.
Pak Puadi, ini ada yang mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Dan sebelumnya pada saat ada pelaporan juga terhadap Anies Baswedan.
Pada saat bersosialisasi di masjid di Aceh.
Anda juga mengatakan bahwa tidak ada pelanggaran.
Tapi Anies Baswedan secara etika politik melakukan kampanye terselubung.
Dan melakukan curi start kampanye.
Ini dasarnya apa, Pak Puadi?
Ya, pertama saya perlu sampaikan.
Ini kan kejadian kemarin di Aceh itu kan.
Pintu masuknya melalui pintu laporan.
Laporan itu ke Bawaslu.
Tidak ada laporan yang ditolak.
Kemudian ketika memenuhi ketersaratan. Kecuali laporan saya.
Kita lihat dulu.
Kita punya waktu 2 hari untuk melakukan kajian.
Apakah memenuhi ketersyaratan formil material atau tidak?
Nah, nyatanya bahwa ya.
Apa yang ketika laporan itu sudah kita lakukan kaji.
Memenuhi syarat mobil, tetapi juga tidak memenuhi syarat.
Tidak ada pelanggaran.
Kalau tidak ada pelanggaran.
Kenapa Anda menyampaikan pernyataan itu di publik, Pak Puadi?
Kita menyampaikan bahwa ini menyangkut ya.
Artinya menyangkut sebuah etika.
Pasca penetapan partai politik menjadi peserta pemilu.
Saya sampaikan bahwa ya.
Ada satu kewajiban peserta pemilu.
Tapi tidak ya.
Tidak dilakukan, diperintahkan.
Kalau merujuk kepada PKPU.
Di pasal 25 itu.
Itu rujukannya tidak sama sekali mengarah kepada bakal calon.
Tetapi juga hanya kepada peserta pemilu untuk melakukan sosialisasi.
Nah, kaitannya dengan disampaikan tadi.
Berkaitan tentang apa namanya.
Bawaslu Kota Surabaya.
Ada yang mendikte.
Sampaikan.
Bawaslu Kota Surabaya, kita tidak pernah mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Hanya saja ya, kita kepada jajaran kita.
Baik itu.
Bawaslu provinsi maupun kota.
Tidak hanya Surabaya, ke seluruh Indonesia ya.
Untuk tetap melakukan upaya upaya pencegahan.
Dan melakukan satu himbauan.
Dan ini pun ya.
Saya sampaikan kepada teman-teman Bawaslu Kota Surabaya.
Membuat surat ya, himbauan.
Kepada takmir masjid.
Dan ini pun nomornya sudah jelas.
Ini ada suratnya di saya.
ya di nomor satu ratus dua puluh tiga
Dasar hukumnya himbauan.
pak poh adin saya ingin tanya ya
Surat edaran yang dikeluarkan Bawaslu.
Surat himbauan ini hanya untuk Anies.
Atau ada orang lain?
Ataupun ada baca pres lain yang dikirimi?
Ini kepada.
Prabowo Subianto seperti Ganjar Pranowo.
Seperti Erlangga Hartarto, seperti Erick Thohir.
Seperti Sandiaga Uno itu ada nggak suratnya?
atau mungkin hanya ada satu saja
Seluruhnya ketika ada kunjungan siapa pun yang ke tempat tempat ibadah.
Ya, ada upaya.
Upaya mengarah kepada proses yang seharusnya dimaknai sebagai sosialisasi.
Kemudian dimaknai sebagai kampanye.
Kita sampaikan semuanya.
Seluruhnya dilakukan himbauan.
Baik, oke, itu klaimnya Bawaslu.
Seluruhnya diberikan himbauan.
Tapi tadi menyinggung soal etika, Mas Uki.
Anda melihatnya memang ada pelanggaran etika nggak?
Anda sepakat nggak bahwa dengan Bawaslu ada
Memang tidak ada pelanggaran.
Tapi ada etika politik yang dalam tanda kutip.
Dilanggar dengan melakukan kampanye terselubung.
Kemudian dengan curi start kampanye.
Terlihatnya seperti itu.
Oke, pertama-tama pijakannya dulu ya.
Dari PSI sendiri.
Kita kalau di PSI itu berpegang pada tiga pilar.
Pilar pertama itu adalah politik bersih.
Pilar kedua adalah politik kesetaraan.
Yaitu anti intoleransi.
Lalu yang ketiga adalah pilar kesejahteraan.
Kasarnya kayak beginilah.
Bagaimana kita bisa memiliki seorang pemimpin.
Yang bisa membawakan kesejahteraan kepada rakyatnya.
Ketika dia dipilih bukan karena kecakapannya.
Di dalam membuat kebijakan.
Dan melaksanakan kebijakan yang telah diambil.
Tapi dia dipilih karena agamanya.
Itu dulu ya. Nah, itu sambungannya.
Nah, jadi PSI sendiri firm.
Bahwa kita menolak politisasi agama.
Kita menolak politisasi rumah ibadah.
Yang dalam hal ini masjid misalnya.
Ini kita masukin nanti ini soal rumah ibadah.
Saya mau yang soal curista kampanye dulu.
Nah, ini soal curi start kampanye ini.
Timnya Pak Anies ini kan sebenarnya tahu ya.
Esensi dari aturan.
Esensi dari aturan yaitu.
Satu, aturan sosialisasi.
Dan yang kedua adalah aturan kampanye.
Cuman kembali lagi.
Memang betul bahwa Bawaslu di sini harus bertindak.
Berdasarkan si aturan yang tertulis ya.
Bukan dari apa.
Hanya dari filosofinya yang bisa saja diterjemahkan.
Dengan bahasa yang lain.
Nah, kalau saya sih.
Kami di PSI berpendapat bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Bawaslu ya.
Itu sebenarnya sudah pas.
Karena ini memang betul.
Ini adalah area yang abu-abu.
Ya, akan tetapi di kami.
Kami memang melihatnya itu adalah sosialisasi.
Yang menggunakan rumah ibadah tetap ya.
Bahwa itu adalah mencolong start.
Menurut kami itu adalah sosialisasi terselubung.
Tapi kemudian kalau ditanya tentang sikap Bawaslu.
Kami pikir pihak timnya Pak Anies ini beruntung.
Karena mereka bisa mengaburkan esensi.
Daripada peraturan pemilu tersebut.
Menggunakan celah-celah administratif.
Oke, apa itu maksudnya?
Ya, misalnya Pak Anies kan belum capres.
Mereka akan selalu mengatakan seperti itu kan.
Ketika dia belum capres.
Maka dia belum menjadi subjek atas aturan tersebut.
Silahkan Bang Andi menanggapi.
Ini ada celah-celah administrasi yang digunakan.
Karena Mas Anies ini belum menjadi capres.
Dan memang ada pelanggaran etika di situ.
Nggak ada celah-celah.
Anies itu warga biasa dia sekarang.
Dan dia diusung dari partai-partai.
Dan dia keliling itu.
Nah, itulah yang sosialisasi tadi.
Loh, itu kan Anda yang mengatakan sosialisasi.
Saya mengatakannya silaturahim.
Beredar video ya di sosial media.
Pengerahan massa beberapa mobil, minibus, dan bus besar.
Bertempelkan poster bertulisan.
Rombongan Jurnas Kabupaten Pasuruan.
Lengkap ya di posternya itu ditaruh di cup.
Di bus itu di pinggir-pinggirnya.
Nah, ini kan sebenarnya terlalu naif lah.
Untuk kita kemudian tidak menangkap.
Bahwa terjadi pengerahan atau mobilisasi.
Massa, oke.
ada pengerahan massa di situ bang anies

Yang kerdil tuh, picik ya menurut saya.
Jadi ya picik.
Karena gini, Anies di Surabaya itu bersilaturahmi dengan relawannya.
Dan ada acaranya itu.
Ya, acaranya di salah satu tempat di auditorium.
Dan kemudian relawan dari kabupaten-kabupaten lain datang.
Dan memang diundang.
Nah, pertanyaannya muncul.
Apa salahnya itu?
Mengundang relawan-relawannya untuk bersilaturahim.
Nah, pertanyaannya begitu, apa salahnya?
Yang kedua, apakah kalau orang sholat di masjid
Itu berarti menggunakan tempat ibadah untuk melakukan kampanye.
Loh, dia tidak melakukan kampanye di situ itu.
Dan calon-calon lain juga melakukan hal yang sama.
Loh, itu kan terjadi sama calon-calon yang lain.
Itu bisa kita buka itu.
Dan itu baru-baru juga ada.
Mengumpulkan relawan untuk bersilaturahmi.
Terus kemudian apa yang disampaikan kalau kemudian Mas Anies mengumpulkan relawan bersilaturahmi?
Pasti ada yang disampaikan.
Pesannya jelas, itu semua ada di media.
Pesannya itu, pesan jelas kepada relawan ya.
Itu menjadi relawan yang baik, jaga persatuan.
Itu disampaikan berkali-kali.
Disampaikan oleh Anies Baswedan itu.
Hal-hal yang positif.
Arah yang mau dituju.
Kita bawa Indonesia ini ke mana?
Tadi saya sepakat dengan Bu Nasir Jamil.
Harusnya Bawaslu itu berterima kasih.
Karena ada orang itu melakukan pendidikan politik.
Ya tentu kepada orang terdekatnya terlebih dahulu itu.
Kepada para relawan-relawannya itu.
Dan PSI juga melakukan hal yang sama.
Melakukan hal yang sama.
Mendukung Pak Ganjar juga melakukan hal yang sama.
Belum pada waktunya juga.
Kan juga belum pada waktunya.
Di dalam ruangan ini yang dikatakan tadi itu celah itu.
Nggak ada celah.
Pertama-tama sih ya.
Kalau untuk partai politik kan memang sudah waktunya ya.
tadi dari bawah sisi
Tadi dari Bawaslu juga sudah mengutarakan ya.
Memang ini waktunya partai politik untuk melakukan sosialisasi.
Saya pikir tadi argumen Bang Andi Sinduliga itu sebuah sesat.
Seolah membenarkan sesuatu yang salah.
Dengan cara menuding orang lain.
Melakukan kesalahan yang sama.
Terlepas tudingannya benar atau salah.
Cuman yang jelas itu bisa membuat diskusi kita bergeser.
Jadi saya pikir kita tetap saja fokus di sini.
Jadi saya tidak akan membeli.
Sesat logika Bang Andi Sinulingga tadi.
Oke, soal mengumpulkan relawan itu menurut Anda melanggar
Yang salah.
Disampaikan dong apa yang salah.
Ya itu dia.
Apa yang salah?
Yang sesat berpikir itu apa yang salah?
ini kan publik mendengar kita ini
Yang mengumpulkan relawan itu apakah cuma Anies Baswedan atau ada tokoh lain?
Karuan gitu loh.
Ya saya juga nggak tahu dengan tokoh yang lain.
Tapi yang jelas topik kita hari ini adalah.
Mengumpulkan para relawan tersebut.
Terjadi.
Di lingkungan masjid Anies presiden.
Kita nggak usah terlalu naif lah.
Untuk mengatakan bahwa.
Di sini ada sesuatu yang bau amis.
Bagi kami ini adalah pemanfaatan rumah ibadah.
Silakan bilang ini sosialisasi.
Karena kalau secara aturan sosialisasi itu kategorinya beda dengan kampanye ya.
Pak Anies dan timnya ini.
Karena ada celah administratif aja.
Saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, ini ada celah administratif.
Apa yang Anda lihat dari kegiatan?
Kalau menurut klaimnya Bang Andi.
Itu silaturahmi mengumpulkan relawan.
Kita belum masuk ke dalam tempat ibadah ya.
Silaturahmi mengumpulkan relawan.
Itu yang diduga sebagai kampanye terselubung.
Karena kita punya PKPU nomor 33 2018 itu.
Mengatur partai politik.
Bahwa di PKPU 233 2018 itu.
Memang dihajatkan partai politik.
Itu untuk sesegera mungkin sosialisasi.
Tapi dengan batasan-batasan.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Puadi.
Misalnya hanya melalui apa namanya bendera.
Simbol-simbol gitu dan seterusnya.
Nah, pertanyaan muncul.
Bagaimana kalau langsung kandidat kandidatnya?
Yang melakukan kampanye.
Yang tidak lagi membawa bendera partai.
Tapi langsung membawa bendera orang.
Seperti yang dilakukan oleh Bung Anies.
Nggak ada aturannya di undang PKPU kita.
Itu persoalannya tuh.
Nah, oleh karena itu ya.
Akan terjadi perdebatan yang begitu.
kalau begini terus
Oke, tapi kalau menurut Anda.
Yang dilakukan oleh Anies Baswedan itu.
Saya penganut paham kampanye sepanjang waktu.
Oke, jadi ini kampanye memang menurut Bang Rey?
Mau katakan silaturahmi, sosialisasi.
Intinya dia itu kampanye.
Yang membedakan kampanye secara undang-undang.
Aturan itu dengan yang tidak.
Hanya soal pilihlah saya.
Berarti ini curi start kampanye menurut Bang Rey?
Dan karena saya penganut paham kampanye sepanjang waktu.
Bagi saya nggak ada istilah pencurian start kampanye.
Karena begitu presiden ditetapkan.
Besoknya ada yang mau kampanye jadi calon presiden.
Dan oleh karena itu.
Hukum hukum yang berlaku dengan kampanye itu.
Mestinya berlaku kepada dirinya.
Jadi ada aturan yang memang tidak jelas.
Nah, misalnya apa?
Saya sih nggak terlalu memperdulikan ya.
Kalau misalnya kontak dengan rumah ibadah.
Hati-hati, ini rumah ibadah.
oke nanti kita masuk ke situ
Itu satu.
Anda harus transparan soal penggunaan dana kampanye Anda.
Mau sosialisasi namanya.
Itu.
Dipergunakan dalam kerangka memperkenalkan diri Anda kepada publik.
Sebagai calon pemimpin di masa yang akan datang.
Pakailah hukum-hukum publik.
Oleh karena itu kampanye lah sepanjang waktu.
Itu penting bagi republik ini.
Tapi bersamaan dengan itu.
Kewajiban-kewajiban yang semestinya.
Berkaitan dengan itu juga dilakukan.
Soal transparansi penggunaan dana.
Siapa yang menyumbang.
Siapa yang memberi.
Tolong diungkapkan itu kepada publik.
Itu posisi saya ya.
Oleh karena itu apa yang dilakukan oleh Anies?
Entah Anda mau mengatakan.
Nah, cuma nanti kalau terkait dengan ini.
Ada saya tiga catatan yang memang harus betul betul hati hati.
Dilakukan oleh Bung Anies.
Oke, saya mau ke Bang Nasir.
Nasir, apa pun bentuknya.
Itu kan akselerasi.
Jadi sebenarnya kalau meminjam Bung Rai.
Apa yang dilakukan oleh Bawaslu Kota Surabaya itu salah alamat.
Orang kalau salah alamat biasanya tersesat.
Maksudnya gimana itu?
Ya kalau orang salah alamat.
Harusnya yang
Nggak ada yang perlu disemprit.
Karena tadi aturannya.
Dan saya pikir juga PKPU sudah memikirkan.
KPU sudah memikirkan soal tadi tidak ada aturan itu.
Ya, karena kalau diatur secara rigid.
Ya, secara ketat.
Itu justru membuat demokrasi tidak menarik ya.
Mungkin begini, Bung Nasir.
Sebetulnya Anies ini ke daerah daerah itu.
Merupakan aktivitas partai.
Nah, di situ mungkin dulu dia selidiki.
Dia aktivitas partai berdasarkan partai berlaku ketentuan 33.
Tapi kalau ia melakukan sendiri.
Di belakangnya di backup oleh partai.
Nah, ini memang nggak ada aturan.
Dan setiap daerah.
Oleh karena itu akan terjadi perdebatan terus menerus.
Ya, makanya setiap daerah kan ada relawan.
Kalau ia mempergunakan partai sebagai ini.
Yang muncul harus bendera partainya.
Yang naik harus bendera partainya.
Partainya yang resmi mengatakan kami sedang melakukan aktivitas politik.
Di mana di dalamnya ada Bung Anies.
Ada ketua partai di daerah daerah itu.
Macam macam dan seterusnya.
Nah, itu kita pakai undang-undang PKPU nomor 33 2018.
Nah, sekarang kalau lebih menonjol Aniesnya.
Sementara backup partainya kelihatannya backup.
Nah, ini kosong aturan terjadi akan perdebatan itu.
Itu kan soal strategi di lapangan.
Contoh misalnya, ini contoh misalnya teman-teman Nasdem misalnya.
Membawa Anies ke Aceh.
Anda kan PKS juga pasti akan di bulan Ramadan ini.
Kemarin kami di Serang misalnya.
Ya kan, kemudian mengajak Anies.
Ya, untuk bicara di depan khalayak.
Di depan konstituen dan sebagainya. Itu masuk.

Jadi kemudian juga ketika.
Jadi sebenarnya ketika ada partai pengusung Anies.
Datang satu daerah.
Itu kan juga dia pertemuan partai.
Jadi partai itu bertemu dengan konstituennya.
Partai bertemu dengan masyarakat.
Lalu ada baca pres yang mereka usung.
Dihadirkan di situ.
Menyampaikan sesuatu kepada masyarakat.
Lalu apa yang salah?
Jadi tidak ada yang salah sebenarnya.
Harus sering mendekatkan.
Nih, itu mereka kepada
Itu yang saya maksudkan.
Kalau kita pakai PKPU nomor 33 2018 sebagai dasar.
Yang boleh itu cuma lambang-lambang partai loh.
Itu persoalan sesuai dengan PKPU.
Nah, kalau ternyata yang lebih dominan.
Munculnya bukan lambang partai.
Bukan pertemuan kader partai.
Kan dua hal yang berbeda tuh.
Kita akan lihat.
Apakah ini inisiatif partai?
Atau inisiatif sendiri-sendiri.
Sebab makna relawan itu.
Tidak di dalam koordinasi partai.
Itu asumsinya tuh. Oke, itu.
Karena nggak ada aturan.
Jadi kita akan berkutat di situ terus.
Habis ini Bawaslu harus mengeluarkan.
Aturan resmi soal ranah abu.
Makanya ini sudah dari awal.
Kita ingatkan kepada kpu.
karena tiga puluh tiga dua ribu delapan belas itu
Hanya untuk mengatur partai.
Hanya mengatur partai gitu.
Dan setelah ini kita akan masuk lebih dalam ya.
Karena di dalam surat edaran Bawaslu.
Melakukan kegiatan di tempat ibadah.
Apakah memang kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan
Masuk ke dalam.
kita harus jeda terlebih dahulu
Tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih bersama kami di
Bawaslu Republik Indonesia. Pak Puadi, dalam surat edaran Bawaslu disebutkan Bawaslu mengimbau agar kegiatan sosialisasi
Ataupun kegiatan baca pres.
Tidak dilakukan di tempat ibadah.
Apakah kemudian Bawaslu melihat
Ini kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan.
Makanya keluar surat edaran itu.
Saya kira begini nih.
Oleh karena itu ya.
Saya menekankan semua orang itu.
Paham dan menahan diri saja.
Untuk tidak melakukan apa pun dalam.
Bentuk kampanye ya.
Sebab ini bukan waktunya untuk berkampanye.
Yang kedua ya.
Partai politik dan.
Seluruh pemangku kepentingan pemilu ya.
Memiliki tanggung jawab untuk memberikan.
Terutama ini kaitannya dengan.
Edukasi kepada masyarakat tentang.
Pentingnya pemilu yang bersih.
Identitas, ya kan.
Kemudian politisasi SARA.
Dan ini juga menjadi sebuah kebutuhan.
Untuk tidak melakukan.
Dan ini terutama di tempat.
Oke, Pak Puadi, artinya surat edaran.
Bawaslu itu keluar karena melihat.
Arahnya Anies Baswedan melakukan kegiatan.
Di tempat-tempat ibadah?
Makanya surat edaran itu keluar. Lagi-lagi ini.
Kita tidak hanya ditujukan.
Kepada Anies.
Tapi surat edaran itu spesifik loh.
Soal kegiatan Anies Baswedan di Surabaya.
Kalau yang di Surabaya itu yang himbauan itu.
Yang dilakukan pencegahan.
Oleh jajaran kita.
Terutama pengawas pemilu di tingkat provinsi.
Dan di tingkat kabupaten.
Supaya tidak melakukan.
Di tempat keagamaan.
Dan ini juga serta juga.
Damai gitu kan.
Dalam tahapan penyelenggaraan pemilu.
Nah, ini juga terutama dalam rangka mewujudkan.
Pemilu yang berintegritas.
Tidak hanya dari sisi hasil.
Namun juga dari sisi proses.
Baik, saya mau ke Mas Uki.
Saya boleh ini sedikit.
Sebentar, sebentar, saya akan masuki dulu.
Mas Uki, Anda melihat ataupun PSI melihat bahwa surat
Edaran Bawaslu itu keluar karena ada kekhawatiran kegiatan yang dilakukan.
Oleh Anies Baswedan.
Ini dilakukan di rumah-rumah ibadah.
Ya, sebenarnya kalau apa.
Dari yang saya lihat sih memang ini adalah bentuk.
Di rumah ibadah ya.
Jadi kami di PSI melihatnya firm ya.
Bahwa ini adalah aktivitas politik.
Di rumah ibadah.
Bagian mananya yang?
Oke, ini saya ada beberapa Tadi kan Bang Adi mengatakan tidak ada ceramah katanya. Ya.
Tapi satu, ada mobilisasi massa.
Mobilisasi massa ini ada kendaraan lengkap kendaraan.
Itu diberi nomor.
Foto Pak Anies ditempel di sana dan lain-lain.
Ada minibus, shuttle segala macam.
Dan itu ada di parkiran area aktivitas tersebut terjadi.
Berarti di masjid. Ya.
Pekikan yang luar biasa.
Nyaring dan organize ya, Anies presiden.
Di lingkungan tersebut ya.
Lalu yang ketiga, ini menjadi semakin bermasalah.
Karena kita sama-sama tahu.
Rekam jejak Pak Anies.
Sebuah pilkada yang keji.
Yang memecah belah.
Yang memenangkan Pak Anies Baswedan.
Jadi apa yang terjadi di Surabaya?
Menurut hemat kami.
Adalah sebuah peristiwa.
Yang mencederai kesepakatan bersama.
Di Pilkada DKI, saya pikir itu nggak benar ya.
Untuk tidak mempolitisasi agama.
Pilkada DKI itu keji.
Kejam dan lain sebagainya.
Jadi ya udah terima saja.
Bahwa memang ada yang menang.
Kemudian kita mengatakan.
Perkara menang kalah itu, Pak.
Ke sana kemari, saya pikir itu picik.
Perkara menang dan kalah itu.
Itu memang adalah hal yang biasa. Dan sebagainya. Kenapa?
Kenapa saya bilang kejam?
Kenapa saya bilang kejam?
Karena di jalanan.
Tapi narasi kebencian.
Yang membawa sentimen agama.
Itu terjadi di mana-mana.
Ada video di sana. Anak-anak di bawah umur.
Anak-anak di bawah umur.
Saya mau tanya, apakah semua itu Anda alamatkan kepada Anies? Enggak, ini jelas ini. Karena ini tonton publik. Iya, Anda kan.
Kan menolak kekejian.
Saya sedang menceritakan kekejian.
Apakah yang saudara sebut tadi, lalu Saya belum selesai. Spanduk.
Dia bilang keji, kejam.
Kemudian ada anak-anak bawa spanduk.
Apakah itu semua Anda alamatkan kepada Anies Baswedan? Pertama-tama.
Anda berarti setuju dulu bahwa terjadi peristiwa yang keji.
Saya tidak setuju. Oh ya udah.
Berarti pertanyaan Anda nggak relevan.
Bukan tidak relevan.
Bukan, saya mau tanya. Loh, gimana? Keji. Gimana? Nggak, Kan yang
Yang bilang keji kan lu. Iya.
Yang bilang kejam kan Anda.
Lalu kemudian saya tanya.
Apakah semua adegan-adegan yang Anda sampaikan tadi itu
Kemudian dialamatkan kepada.
kemudian dialamatkan kepada anies baswedan
Lalu kemudian dengan begitu.
Anda kemudian membawa kepada
Capek sekali.
Saya sejak awal mengatakan bahwa.
Pilkada 2017 adalah pilkada yang keji.
Tadi Bang Nasir.
Tadi Bang Nasir keberatan.
Saya mengatakan itu pilkada yang keji?
Belakangan setelah saya mengatakan itu adalah.
Sebuah pilkada yang keji.
Saya bilang itu adalah pilkada yang keji.
Yang memenangkan Pak Anies.
Bahwa Pak Anies kemudian dekat.
Yang melakukan politisasi agama.
Itu adalah sesuatu yang nggak bisa terhindarkan.
Apa namanya?
Adalah fakta. Itu
Iya tadi, apakah kemudian PSI melihat bahwa
Ini akan terulang kembali?
Ya, saya pikir makanya tadi saya katakan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Bawaslu.
Adalah sesuatu yang sudah tepat dan terukur ya.
Karena ini adalah upaya pencegahan.
At least sampai dengan sekarang ya.
Sehingga at least sekarang masyarakat.
Bisa tahu, bisa menilai.
Ada potensi ke sana lagi.
Ada potensi ke sana lagi. Tapi mudah-mudahan.
Itu tidak terjadi lagi. Oke, silakan Bang Andi.
Itu yang keji.
Justru yang menyatakan itu.
Jadi Ahok itu kalah.
Ya, itu studinya juga ada itu ya.
Jadi itu adalah.
Pengingkaran Ahok terhadap.
Oleh kepada masyarakat Jakarta.
Yang digusur, yang dulu janjinya.
Tidak digusur tuh. Oke. Ya.
Jadi dan kemudian digusur dan kemudian terjadi.
Perlawanan terhadap Ahok itu. Ada.
Sentimentasi agama saya nggak katakan tidak ada.
Ada itu. Dan itu di luar.
Batas kendali Anies itu.
Orang memilih itu bisa nggak kita
Pilih orang, dia memilih karena.
Persamaan suku. Dia memilih.
Karena persamaan agama, nggak bisa kita larang itu.
Nah, kalau
Apa yang dikatakan oleh Bang Andi?
Ini kan sekedar membenarkan Sebentar, tadi Anda nggak saya bantah.
Dari itu saya tidak saya potong.
Saya mau katakan, siapa sih yang mempolitisasi
Agama, yang mempolitisasi.
Agama dan ayat itu yang mengemukakan.
Pada bukan tempatnya.
Dan itu mengatakan.
Bahwa ada perkataan memilih.
Di situ. Dan itu membuat orang.
Ada aksi dari kita. Akan terulang lagi.
Ada aksi dari kita.
Tergantung konteksnya. Terulang itu apa?
Konteksnya? Kan ada aksi, ada reaksi.
Yang dilakukan oleh.
Orang pada katakanlah.
212, 411 itu adalah reaksi kemarahan.
Terhadap mereka tidak terima itu.
Ayat agamanya ditafsirkan.
Sesuai selera orang.
Yang bukan menganut agama itu.
Nah, itu satu sisi itu. Ya, satu sisi.
Nah, yang mana yang keji?
Yang keji itu justru.
Adalah yang mempolitisasi.
Saya mau tanya, mempolitisasi orang.
Meninggal, namanya Ibu Hindun.
Sudah meninggal. Itu udah.
Politisasi terus dan terus kemudian.
Dan padahal yang menguburkan Ibu Hindun itu.
Adalah orang-orang PKS dan Gerindra.
Jalur topik kita. Silakan Bang Rey. Ini.
Mau di DKI Jakarta.
Baik PSI maupun Bung Adi.
Mengatakan ada persoalan identitas.
Agama di situ. Itu aja.
Soal siapa pelakunya mereka beda-beda.
Itu aja kan. Nah, kebetulan.
Bulan ini adalah bulan Ibu Hindun.
Meninggal dunia seingat saya ya.
Oleh karena itu kita.
Kirim Al-Fatihah kepada beliau.
Untuk mengingatkan kita bahwa.
Beliau adalah korban dari.
Politik di DKI Jakarta.
Satu, kita kembali ke tema.
Membaca surat SMS-nya Bawaslu.
Ini Bawaslu ini memang agak sulit.
Nanti kalau nggak ditegur, pasti.
Bawaslu juga kena. Itu ada.
Gini-gini Bawaslu di mana aja gitu. Termasuk.
Saya yang biasanya keras kalau yang dukungan pada Bawaslu.
Jadi kalau Bawaslu mengirim.
Surat kepada katakanlah.
Takmir masjid mengingatkan itu.
Pada tindakan itu aku masih oke.
Tapi kalau saya baca.
Redaksi dari surat yang berkembang sesuai.
Dengan blasting itu. Saya yang sesuai.
Berkembang, saya nggak tahu yang aslinya. Nanti mungkin Pak.
Dia bisa menjelaskan. Menurut saya memang.
Ini redaksinya agak berlebihan.
Oke, kita berpegang pada surat.
Edarannya saja yang dikeluarkan. Saya berpegang pada.
karena saya nggak punya surat edarannya ya kita sudah punya
Karena tadi kan dibantah oleh Bawaslu.
bahwa mereka tidak mengingatkan ya makanya saya saya
Kita kan menganalisanya dari sini. Nah, kan.
Di dalam surat itu dinyatakan surat Bawaslu.
Jatim nomor sekian tanggal 13.
Masjid Al Akbar untuk.
Politik Anies Baswedan yang melanggar.
Aturan pemilu. Belum kejadian.
Sudah diklaim ada pelanggaran.
Jadi SMS blast dengan surat edaran berbeda.
Isinya. Iya, tahu. Makanya itu yang
Saya nggak tahu. Saya kan mendasarkan diri pada ya.
Bahwa Bawaslu mengatakan tidak.
Ada itu, itu informasi baru gitu ya.
Tapi kalau saya mendasarkan.
Pada dasar ini aktivitas.
Bawaslu mengingatkan itu sudah.
Tepat. Dan bukan hanya ke Anies tentu.
Harus dilakukan kepada semua pihak. Oke, tapi.
Menurut Anda tidak terhindarkan ya bahwa kegiatan.
Kegiatan Setelah itu selesai.
Kita analisa.
Apa yang.
Yang berpotensi dilakukan.
Oleh Anies itu bisa dikatakan melanggar.
Saya lihat dari tiga hal. Kalau misalnya.
Apakah ada ajakan, entah itu.
Partai atau individu yang.
Berhubungan dengan aktivitas itu untuk.
Sama-sama datang ke masjid.
Kalau tadi klaimnya Mas Uki kan ada.
Enggak. Ya, misalnya dengan mengatakan.
Anies sholat di sini yuk kita rame-rame.
Itu satu. Itu masuk.
Dalam kategori pelanggaran. Tunggu dulu, ini sifatnya.
Yang kedua adalah apakah.
Di dalam aktivitas itu ada.
Begitu selesai sholat Jumat nggak langsung.
Orasi-orasi yang orasinya tentu.
Nggak bisa dilihat dari soal apakah.
Melakukan ajakan atau tidak gitu.
Misalnya dengan mengatakan ini, itu, itu.
Itu punya potensi akan.
Bisa disebut melakukan.
Pelanggaran. Nah, yang ketiga.
Adalah soal apakah.
Aktivitas itu kemudian dijadikan.
Oleh Anies sebagai bagian dari dan.
Mencitrakan diri.
Gitu. Nah, kalau saya lihat misalnya di
Media sosialnya Bung Anies, aktivitas.
Itu dibuat oleh dia di media sosial.
Jamaah masjid macam macam dan seterusnya gitu.
Tiga akumulasi ini.
Berpotensi menurut saya.
Pelanggaran terhadap asas.
Entah itu sosialisasi namanya.
Entah itu karena itu dilakukan.
Di rumah ibadah. Oke, jadi Anda melihat.
Memang ada potensinya. Ada potensinya.
Tapi kalau Anies terbebas dari ini.
Masyarakat datang yang nggak ada.
Memang itu masyarakat yang jamaah yang umum.
Di situ, misalnya gitu ya. Kalau ada pengerahan.
Massa masuk. Iya, itu makanya kalau.
Tinggal dicari oleh Bawaslu.
Ada nggak sih sebetulnya pengerahan massanya?
Ada SMS nggak yang dikeluarkan oleh orang orang yang berhubungan?
Dengan Anies. Entah itu namanya relawan.
Entah itu pengurus partai macam macam gitu ya.
Yang kedua, ada nggak pidato-pidato?
Yang bisa ditafsirkan itu adalah.
Bagian dari pencitraan dirinya. Meskipun.
Nggak ada ajakan pilihlah saya, pilih saya. Gitu.
Dan yang ketiga, apakah aktivitas itu
Kemudian dimobilisasi.
Dalam kerangka menaikkan citra dalam.
Hal ini adalah Anies Baswedan gitu. Nah, yang
Ketiga itu saya lihat itu diunggah oleh Anies Baswedan.
Di media sosialnya. Dan kalau itu.
Terus menerus dilakukan oleh Anies.
Itu berpotensi disemprit oleh Bawaslu.
Dan saya setuju kalau Oke, karena Anda di sana nih. Jadi yang
Pertama, tidak ada mobilisasi itu.
Dan itu boleh dicek itu sama pengurus masjid.
Di sana itu. Ya, kan kalau
Gini, kalau ada mobilisasi yang
Luar biasa. Pastilah jumlah.
Orang sholat di sana itu lebih banyak.
Daripada biasanya. Itu bisa dilihat dari situ.
Ini menurut saya Bung Ading.
Tidak harus dijawab. Ini yang saya mengatakan itu.
Kita buat kriteria-kriteria.
Tidak hanya terjadi di situ.
Nanti kalau misalnya terjadi sebagai.
Panduan menurut dalam bayangan saya.
Bagi Bawaslu untuk menyatakan ini.
tindakan ini sudah masuk kategori melanda karena itu pertanyaan
Yang Bung Ray sampaikan, ya pertanyaan.
Ya nggak usah dijawab dengan kasuistik.
menurut saya harus dijawab karena itu sudah pertanyaan
Dilemparkan ke publik. Sebab Ini kan karena
Jika, jika, jika ini Anda mengatakan itu.
Sebab Bung Adi bisa mengatakan tidak.
Itu kita mengatakan nanti Bawaslu menemukan.
tiga dki boleh juga ya silahkan bawah aslu cek itu
Itu makanya, kalau Bawaslu tidak menemukannya.
Masih aman. Yang kedua, aktivitas itu.
Tidak ada pidato di sana.
Nah, yang ketiga, kalau soal.
Kalau kita lihat Twitternya.
Kita lihat Instagramnya. Seluruh
Kegiatan Anies itu.
Termasuk ketika DKI. Semua diupload. Semua diupload sama dia.
Bukan sesuatu yang baru.
Itulah yang saya mau katakan, Bung Andi.
Karena ini berhubungan dengan rumah.
Ibadah, nah di situ.
Persoalannya. Kalau dia.
Ketemu di mana mana selain rumah ibadah.
Selain tempat apa namanya.
Kantor pemerintahan.
Atau pendidikan. Ada dua tempat kan?
rumah ibadah dan juga tempat pendidikan dia bertemu di tangan dia bertemu di
Pinggir pantai, upload aja.
Tapi rumah ibadah itu ada hukum.
Media sosial Gitu loh.
Televisi juga kemudian.
Turun tangga, naik tangga begitu loh.
Di rumah ibadah itu.
Ini nggak berhubungan dengan kampanye toh. Ya.
Yang itu berhubungan dengan.
Penggunaan rumah ibadah untuk
Kepentingan kampanye. Itu hukumnya tuh.
Jadi ada dua di situ. Satu.
Apakah ada kampanye? Kalau saya sih.
Nggak ada kampanye. Tidak ada kampanye. Yang kedua.
Apakah ada penggunaan rumah ibadah?
Untuk kepentingan pengapanya. Jadi ada dua hukum.
Di situ. Oke, saya mau.
Lihat dan saya mau tunjukkan.
Anies Baswedan berikut ini.
Apakah tadi menjawab yang disampaikan oleh Bang Rey?
Anies Baswedan bakal calon presiden ini tanggal 17.
Maret kemarin baru disampaikan.
Politik identitas itu adalah
Sesuatu yang tak terhindarkan, misalnya.
Calon yang bersaing adalah laki-laki dan perempuan.
Maka di situ ada identitas gender.
Jadi secara tidak langsung politik.
Identitas itu tidak terhindarkan kalau menurut.
Satu lagi, yang terjadi.
Pada 2017 calon yang bersaing.
Agamanya berbeda, maka identitas yang
Terlihat adalah agamanya. Itu akan terus.
Terjadi selama calonnya punya.
Identitas berbeda, baik gender, suku,
Maupun agama, Bang Nasir. Iya, secara teori.
Begitu, makanya kita.
Perlu ada pengaturan begitu loh.
Perlu ada kemudian penyelenggara.
Mengatur ini agar kemudian.
Politik identitas ini tidak bergesekan.
Ya, kemudian tidak berhadap-hadapan.
Itu nggak bisa dihindari.
Saya pernah baca ya salah.
Seorang menulis misalnya.
Di satu harian terkait dengan politik identitas.
Dia nggak bisa katakan bahwa bisa dihindari.
Cuma dia membuat rambu-rambu.
Agar kemudian politik identitas ini.
Tidak memecah belah ya persatuan.
Dan kesatuan bangsa.
Diatur. Nah, makanya.
Penyelenggara mengatur itu. Kemudian.
Melakukan hal hal yang.
Ya, mendeteksi dini di mana.
Celah-celah yang kemudian di situ.
Dan kemudian membuat.
Kemudian perpecahan. Kemudian dilakukan.
Pencegahan lewat peraturan-peraturan, sosialisasi.
Dan lain sebagainya. Jadi secara
Teori apa yang dikatakan.
Oleh Mas Anies itu betul nggak bisa dihindari.
Soal gender, ada perempuan, ada laki.
Yang perempuan-perempuan pasti akan bilang.
Kemudian walaupun juga tidak.
Tentu kemungkinan laki-laki juga akan memilih.
Perempuan. Tapi isu-isu seperti itu akan.
Terus ya akan terus. Jadi Itu akan.
terjadi ya pada pilihan dua ribu dua puluh empat
Makanya perlu aturan supaya tidak terjadi.
Hal-hal yang kemudian memecah persatuan.
Dan kesatuan bangsa. Itu yang kita harapkan.
Uki ini mengafirmasi nggak bahwa.
Yang disampaikan oleh Pak Anies ini bahwa.
Politik identitas tidak terhindarkan dan itu akan.
Terjadi lagi nanti perpecahan tadi.
Ya, sebenarnya begini ya.
Dari yang kami tangkap.
Pak Anies itu sedang.
Berusaha, sedang berupaya.
Sebenarnya politik identitas ya.
Di dalam alam demokrasi.
Itu sesuatu yang juga nggak bisa.
Dibilang itu bukan demokratis.
Tapi itu adalah demokrasi yang kualitasnya rendah.
Berkualitas, demokrasi yang
Betul-betul esensial adalah.
Demokrasi, karena demokrasi ini pada
Hakikat adalah sebuah instrumen. Sebuah
Alat untuk membawa kepada.
Bagaimana tadi saya sudah katakan, bagaimana
Seorang pemimpin bisa membawakan.
Kesejahteraan ketika dia terpilih bukan karena.
Kecakapannya, tapi karena agamanya.
Kurang lebih seperti itu ya. Nah.
Lawan dari politik identitas.
Sebenarnya adalah politik gagasan.
Gagasan itu adalah asupan pokok.
Dari demokrasi yang berkualitas.
Gagasan yang terbaik diadu.
Ketika gagasan yang beradu itu.
Banyak yang diuntungkan itu masyarakat.
Warna itu menjadi sesuatu untuk.
Dirayakan. Berbeda ketika
Kita berbicara politik identitas.
Perbedaan warna itu menjadi bahan bakar.
Untuk permusuhan. Jadi menurut Anda
Menggunakan pola yang sama begitu?
Kalau saya melihat gejalanya.
Bahwa beliau itu sudah.
Mulai mewajarkan, mulai.
Indikasi ke sana walaupun saya tidak bisa.
Menyimpulkan itu ya, karena saya nggak pernah juga.
Kata sama perbuatan aja ini enggak.
Jadi kalau Uki.
Maka yang ditawarkan itu gagasan.
Bukan mengungkit hal-hal di masa
Lalu tuh dan kemudian diangkat.
Terus dalam setiap diskusi coba.
Perhatikan Uki ini kalau bicara itu.
Itu selalu diangkat itu. Nah, sekarang.
Ya sekarang misalnya.
Anies Baswedan pada tanggal 17.
Februari di salah satu media.
Nasional ya di.
Di koran cetak 17 Februari.
Besar pikirannya. Judulnya.
Meluruskan jalan menghadirkan keadilan itu.
Dan itu bisa dibaca.
Dan saya belum lihat ada.
Kontestan lain yang.
Memunculkan gagasan dan pikirannya.
Itu bentuk gagasan yang disampaikan. Ya, harusnya.
Yang kita challenge ini kalau bicara gagasan tuh.
Dan kemudian kalau tidak setuju.
Sama ini munculkan gagasannya.
Sehingga tidak kemudian.
Mengorek-ngorek masa lalu yang sudah.
Lewat yang sumir itu kemudian.
Dikonstruksi terus tuh seperti Uki nih.
Dikonstruksi terus tuh.
Labelkan terus tuh sama.
Dan tidak punya narasi juga.
Tapi ini kan ada kekhawatiran.
Bahwa akan terjadi polarisasi.
Tidak ada kekhawatiran. Itu cuma karena.
Dukung Ahok kalah tidak siap.
Cuman itu kok Iya kan, jadi kalau di kampung saya.
Di Aceh itu disebut dengan.
Banci ruman. Benci ruman itu benci wajah.
Pokoknya kalau lihat wajah si A.
Udah benci aja padahal apa yang dilakukan.
Si A itu bagus.
Itu yang nggak boleh.
Saya pikir Bang Nasir dengan Bang Andi.
Ini karena tidak mampu menjawab.
Substansi dari Apa substansi yang
Yang diserang adalah personal.
Tadi Bung Andi itu benar ya. adalah ad hominem.
Bahwa selalu mengungkit-ungkit masa lalu.
Bicara ini, bicara itu.
Kadang-kadang kan kayak Pak Anies sendiri bilang. Anda tahu nggak?
Sekarang secara normatif, Mas.
Mas Anies itu ingin disampaikan.
Secara normatif. Soal kemudian.
Berkualitas atau tidak berkualitas.
Itu tergantung implementasinya.
Dan kemudian Saya mengatakan.
Kecuali kalau Anda tidak setuju.
Kecuali kalau Anda tidak setuju.
Masyarakat, ada ormas di
Kalau seseorang dipilih.
Untuk menghadirkan demokrasi yang berkualitas itu.
Bukan hanya penyelenggara.
Tapi seluruh pemangku kepentingan.
Juga ikut serta untuk menghadirkan.
Pemilu yang berkualitas, demokrasi.
Yang berkualitas begitu. Jadi bukan. Oke, silakan.
Soal bukan soal kemudian.
Kita lihat apa secara.
Normatif mengatakan begini lalu kita.
Mengatakan bahwa tidak berkualitas. Berkualitas itu.
Kita lihat implementasinya. Ya.
Sebentar sebelum saya ke Bang Rey. Saya ke
Jadi.
Ini Bang Nasir dengan Bang Andi.
Ini kan sudah menyerang personal ini argumentasi.
Yang ad hominem. Tapi begini.
Tidak ada yang menyerang personal.
Maksudnya personal apa yang saya serang? Oke, sebentar.
Tadi kan kita berbicara kualitas.
Sejak awal menerangkan bahwa.
Esensi demokrasi sebagai sebuah instrumen.
Dia seyogianya harus.
Membawakan kita rakyat kepada.
Pak Anies bilang sendiri dengan sangat percaya.
Dirinya lihat rekam jejak.
Kalau kita melihat rekam jejak.
Terutama bicara soal.
Kesejahteraan. Ya. Di era
Pak Anies ini kemiskinan itu meningkat.
Meroket. Bahkan salah satu.
Berapa datanya coba datanya. Fokus. Oke.
Pada saat Pak Anies dilantik.
Pada tahun 2017, angka
Kemiskinan di DKI Jakarta itu 3,7.
Pada saat Pak Anies lengser.
karena data terakhir itu september dua ribu dua puluh dua
Angka kemiskinan di DKI.
Jadi poinnya apa nih? Poinnya adalah.
Memang di bidang.
Kesejahteraan. Pak Anies itu gagal.
Menanggulangi kemiskinan. Dan inilah
Yang kita dapat kalau kita
Memilih seorang pemimpin berdasarkan.
Agamanya, tidak menggunakan.
Tidak menggunakan kualitasnya. Oke.
Saya nanti mau ke Bang Rey minta tanggapan, tapi.
Saya harus terakhir dulu nih ke Pak Puadi.
Bawaslu disorot ya.
Tertentu terhadap Anies Baswedan.
Apakah kemudian ke depannya Bawaslu
Akan juga memberikan.
Himbauan ataupun teguran.
Pemberitahuan kepada tokoh-tokoh.
Lain? Karena ini kan tokoh-tokoh lain yang juga.
Melakukan dalam tanda kutip kampanye terselubung juga.
Banyak, bukan hanya Anies Baswedan. Pak Puadi.
Saya kira ini tidak hanya persoalan.
Anies secara substansi ya.
Sampaikan bahwa untuk menegakkan
Ya, Bawaslu secara
Akan terus mengawal.
Pemilu ya, terutama itu pertama.
Kedua, memberikan himbauan.
Ya, kepada semua pihak.
Untuk sama-sama menjaga.
Dari segala bentuk kaitannya.
Dengan penyimpangan atau juga.
Kecurangan. Oke. Kemudian.
Juga Bawaslu sampai saat ini.
Kemudian juga terus memberikan.
Dan memberikan kepada himbauan.
Kepada partai politik setelah.
Partai politik menjadi peserta.
Pemilu. Ini akan diawasi.
Semua ya peserta politik.
dua ribu dua puluh empat akan diawasi semua oleh bawaslu kita tunggu
Ketegasannya Bawaslu ini?
Ke semuanya? Iya, artinya.
Untuk mengafirmasi keadilan.
Ya, konsisten.
Ya, mengimbau kepada partai politik.
Ya. Dan kepada
Semua warga negara Indonesia.
Untuk juga berkontestan.
Ya, dengan cara yang.
Jujur, kemudian juga adil.
Mendorong suasana yang kondusif.
Bawaslu akan adil ya.
Saling menghargai tentunya.
Kepada karena tanggung jawab.
Pemilu berintegritas itu.
Tidak hanya pada.
Bawaslu saja. Ya, kepada peserta juga.
Kemudian ada KPU.
Ya, namun juga tanggung jawab.
Semua pihak ya.
Demi tegaknya NKRI. Baik.
Baik, terima kasih anggota Bawaslu.
Republik Indonesia Pak Puadi sudah hadir di
Political Show malam hari ini dan kita akan lanjutkan.
Perbincangan kita dengan narasumber.
Dan juga mahasiswa.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana tetap bersama
Terima kasih Anda masih bersama kami di
Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan narasumber, tapi kita sebelumnya.
Bergabung dulu dengan teman-teman dari.
Mahasiswa Universitas Bayangkara.
Yang sudah mengikuti perbincangan kita.
Mereka berhak bersuara ya karena mereka adalah pemilih.
Terbesar di pemilu 2024 nanti.
Sudah ada Vicky dan juga Tessa, perwakilan dari
Mahasiswa Universitas Bayangkara.
Silakan Vicky dulu.
Baik, terima kasih Mbak Rifana dan
Bapak-bapak atas perbincangan hangatnya.
Kami di sini sudah.
Menyimak jadi dari tadi.
Perbincangan dari Bapak-bapak dan kami.
Duduk di sini untuk berkapasitas untuk.
Memberikan pertanyaan. Terima kasih.
Sebelumnya. Singkat saja.
Apakah kemudian ada aturan?
Atau dasar hukum yang berlaku dalam.
Hal Anies yang kemudian.
Anies ini melakukan.
Sebuah kampanye terselubung.
Bila apa yang hendak dicapai adalah
Sebuah pencegahan. Apa
Tidak sebaiknya Bawaslu membuat sebuah
Pengajuan draft aturan tentang.
Ini untuk mengurangi tindak.
Terjadinya sebuah repetisi ke depannya.
Sekian. Oke, itu tadi.
Sebenarnya sudah ada di perbincangan, nggak apa-apa. Satu lagi.
Terima kasih telah diberikan kesempatan untuk berbicara.
Menurut Bang Andi tidak ada pidato dalam
Kunjungan Anies Baswedan di Surabaya.
Tetapi apakah kampanye itu selalu identik?
Menurut saya kegiatan yang dilakukan.
Anies Baswedan di Surabaya itu.
Mengarah ke arah kampanye.
Yang seharusnya hal itu tidak boleh dilakukan terlebih.
Dahulu karena belum.
Menjelang masa kampanye.
Oke, itu tanggapannya ya.
Iya. Oke, terima kasih.
Tesar dan juga.
Vicky tadi, Bang Andi.
Silahkan dijawab. Kalau menurut
Teman-teman mahasiswa itu.
Kampanye bukan hanya mengajak memilih, tapi.
Sebelum itu ya, saya sedikit ya supaya Uki itu.
Jangan suka dramatis gitu loh.
Kembali lagi. Enggak, ini data. Ini kita bicara data.
Jawab dulu nanti baru Sebentar. Bang Andi.
Sebelum saya jawab itu supaya.
Supaya dia tahu. Soal angka kemiskinan. Soal angka kemiskinan di DKI.
Ini yang bicara data gitu ya.
Bagaimana 2 tahun.
Anies ini data.
Ini yang bicara BPS Loh. data, ini, ya Bang Andi.
Saya supaya ngomong ke publik itu.
Jangan sembarangan. Oke, silakan datanya gimana, Bang Andi?
Tahun Anies di DKI itu.
Dari mulai transfer Ahok.
Itu terjadi penurunan signifikan kemiskinan di DKI.
Dan naik lagi ketika.
Dan kemudian 2022 akhir.
Sebelum Anies apa? Sebelum
Anies itu berakhir.
Itu turun lagi.
Itu saya sampaikan kemarin.
Sorry, dari 4,
H. Bang Andi.
Coba kalau baca Bang Andi jangan.
Data bulan Februari.
Itu adalah.
Kalau nggak 67, 69 ya.
Data bulan September 2020.
Itu kemiskinan di DKI adalah 4,5.
Secara keseluruhan dari tahun 2017.
Selama Pak Anies menjabat.
Bisa nggak Supaya Selama Pak Anies menjabat.
Orang miskin sebanyak 101 ribu jiwa.
Ini bisa nggak Itu adalah fakta.
Dari data BPS. Itu data BPS.
Ini datanya ini.
Jadi Anda juga menyebutnya salah.
Coba katakan. Bukan dari 4,
Kalau bisa ditayangkan.
Ini kelihatan nggak nih tingkat kemiskinan di DKI Jakarta?
Sampai 2022. Oke. Jadi itu ya.
Kalau Ya, ini datanya ya.
Kita menjawab pertanyaan teman-teman.
Enggak, ini kan yang menjadi masalahnya adalah.
Para pendukung Pak Anies ini memiliki.
Ekspektasi yang rendah kepada orang yang didukung.
Sehingga menjadi begitu permisif ya.
Padahal daerah lain rata-rata.
Nasional itu sudah menunjukkan pemulihan.
Dan hari ini rata-rata.
Nasional kemiskinan itu sudah.
Mendekati angka sebelum COVID.
Sementara DKI masih stuck.
Di situ-situ aja. Saya pikir.
Ini ada kaitannya dengan ketidakcakapan.
Mau menanggapi atau menjawab langsung nih?
Pertanyaan teman-teman mahasiswa.
Saya pikir soal kemiskinan bisa. Oke, kemiskinan.
Mungkin nanti di Jadi Bu Ade.
Tergantung moderator lah. Kalau moderator.
Ini soalnya berkutat dengan data.
Oke, silakan ditanggapi sedikit biar saya adil.
Silakan. Singkat saja ya.
Kita mau menanggapi.
Jadi tahun Kita mau menanggapi.
Anies ya. Ya. Itu.
Balas lagi nih. Ya, 3,78. Saya lebih detail. Udah, 3,7.
Kemudian 2 tahun Anies menjabat itu.
Itu turun menjadi.
Di DKI Jakarta.
Nah, kemudian naik lagi Januari 2020.

Di mana-mana terjadi peningkatan.
Dan sebentar dulu, dengar dulu.
Uki harus tahu, tidak ada.
Sebentar, Anda kan mau bicara gagasan.
Daerah yang terkunci terpadat.
Di lain daerah-daerah lain.
Cuman Jakarta yang terkunci.
Dan saya kira semua kita tahu itu.
Bagaimana ketatnya di Jakarta itu.
Dan membuat aktivitas perekonomian.
Masyarakat kita itu terganggu. Jadi karena pandemi.
Di daerah-daerah lain tidak seketat Jakarta.
Nah, karena itu wajar.
Kalau Jakarta terjadi.
Peningkatan kemiskinan karena pendapatan.
Itu satu. Nah, yang kedua, nah.
Covid selesai, itu tingkat.
Kemiskinan menurun kembali.
Itu yang saya mau sampaikan itu.
Sehingga kata-kata ekstrim tadi itu.
Roket macam-macam itu ya. Maksud saya itu.
Itu adalah perkataan-perkataan.
Yang tidak mengedukasi itu.
Nanti kita bahas soal capaian.
Kinerja itu nanti di topik berikutnya.
Bang Nasir menjawab tadi pertanyaan.
Teman-teman mahasiswa, silakan.
Bentuk kampanye tadi kalau menurut teman-teman mahasiswa itu.
Yang ke Surabaya kemarin bentuk kampanye.
Iya, tadi kan mungkin adik-adik.
Itu dengar ya bahwa tadi.
Kalau peserta pemilu dalam hal ini partai.
Itu diatur. Sementara.
Bakal calon presiden yang
Diusung oleh partai peserta pemilu.
Itu tidak diatur dengan baik.
Sehingga kemudian dia juga.
Untuk mempromosikan dirinya.
Dalam arti menjalani aktivitasnya.
Kan nggak mungkin dia di rumah terus.
Dia harus berjalan, berjalan.
Kebetulan saja itu hari Jumat.
Misalnya, dia sudah mengagendakan.
Hari Jumat sholat di masjid ini.
Kemudian ada relawan.
Gak ada kebetulan dalam politik, Bang. Semuanya all by design.
Iya, makanya saya katakan tadi mengagendakan.
Perjalanan misalnya ke Surabaya.
Lalu hari Jumat.
Sholat Jumat di masjid tersebut.
Lalu kemudian mungkin pertemuan dengan relawan itu.
Jam 1 atau jam 2.
Kalau relawan misalnya setelah Jumat.
Di daerahnya masing-masing jauh itu.
Ikut sholat Jumat di situ.
Pasti akan makan waktu. Sementara pertemuan.
Misalnya akan dilakukan setelah sholat Jumat.
Lalu kemudian mereka.
Datang dari daerah kemudian.
Mobilnya mungkin ada gambar Anies dan sebagainya.
Saya pikir itu tidak ada yang salah.
Ya, bahwa mereka punya kesadaran.
Datang ya, kalau kemudian ada.
Pesan menyampaikan ini loh Mas Anies ada datang.
Yuk kita ke sana. Jadi sesuatu itu.
Nggak ada salah. Bahwa kemudian.
Orang mengasosiasikan bahwa.
Itu kampanye, ya itu.
Silahkan saja, tapi saya pikir.
Beliau tidak seperti misalnya dikatakan Bung Rai.
Kemudian tidak berisi apa, tidak.
Menyampaikan kalimat yang kemudian mengajak.
Untuk memilih dia, menyampaikan.
Visi misi program dan sebagainya.
Memang ke depan pengaturan-pengaturan.
Ini ya memang harus benar-benar clear.
Ya, jangan sampai kemudian menimbulkan.
Kecurigaan dan lain sebagainya.
Jadi tidak ada yang dicuri sebenarnya.
Sebab kalau nyuri itu.
Seperti kucing nyolong.
Ikan ya. Dia lihat.
Kiri kanan, lihat kiri kanan, kemudian di.
Ambil ikan itu. Bahkan ketika dia menuju
Ke tempat ikan yang mau dicuri, itu juga dia.
Lihat kiri kanan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Jadi tidak ada sesuatu yang dicuri sebenarnya.
Tidak ada aturan dilanggar ya.
Tidak ada aturan yang dilanggar. Justru ini adalah.
Sebenarnya kebebasan. Jadi sesuatu yang tidak diatur.
Jangan kemudian kita mengikat dengan yang tidak.
Diatur tersebut begitu. Jadi karena nggak ada aturannya.
Ya jalan aja. Ya selama itu.
Tetap menjaga, ya, menjaga.
Hal-hal yang kemudian tidak membuat.
Orang tidak simpati.
Dengan sang calon tersebut.
Sebetulnya bukan nggak ada aturan, ada aturan.
Cuma aturan ini sekarang nggak.
Connect dengan apa yang terjadi saat ini.
Sebab aturan PKPU.
33 2018 itu kan.
Masih mengantisipasi soal.
Peserta pemilu yang dinyatakan.
Oleh kpu sebagai peserta pemilu.
Sesuai dengan aturannya, 3 hari.
Setelah itu boleh kampanye.
Nah, sekarang jadwal kampanye kita dipersempit.
Kan tidak seperti pemilu.
Tahun 2019. Baru 3 hari.
Ditetapkan peserta pemilu dia boleh kampanye.
Sekarang nggak ada waktu yang kosong nih.
Kita kan kampanye nanti baru bulan November sekian gitu.
Nah, apa yang
Terjadi di sini? Ini sebetulnya kosong.
Karena yang diatur PKPU itu bukan waktu ini.
Oleh karena itulah.
Perlu revisi PKPU itu.
Beradaptasi. Anies juga.
Nggak termasuk bagian ini. Karena apa Anies?
Belum didaftarkan. Dan kalaupun
Yang didaftarkan belum tentu berlaku PKPU itu.
Mengingat jadwal kampanye belum ada.
Gitu kira-kira yang adalah jadwal sosialisasi.
Oleh karena itu menurut saya.
Entah Anda mau katakan sosialisasi.
Namanya. Intinya itu sama.
Memperkenalkan yang bersangkutan.
Kepada publik untuk mendapat.
Simpati. Kalau itu definisinya.
Apa yang disebutkan tadi oleh Bung.
Tesar kena. Tapi itu.
Definisi sosial namanya. Bukan.
Definisi aturan. Sebab kalau definisi
Aturan itu harus ada satu.
Penyampaian visi misi. Jadi.
Bung Tesar, kalau
Anda mengatakan yang dilakukan Anies.
Itu adalah kampanye, iya.
Per definisi sosial.
Itu kira-kira. Tapi per definisi aturan tidak ada ya.
Tapi kalau kita merujuk kepada
Aturan belum masuk dinyatakan.
Kampanye karena belum ada satu.
Ajakan untuk memilih.
Kedua, tidak ada yang disebut dengan.
Visi misi dan karena visi misinya aja belum.
Disusun. Saya ingin sedikit. Oke.
Bang Rey sedikit ya, tadi soalnya sebelum.
Break kan saya sudah janji. Saya ingin tanya.
Terjadi polarisasi pada pemilu.
presiden dua ribu dua puluh empat seperti yang tadi
Disampaikan oleh Mas Uki bisa berpotensi.
Terjadi kalau ada. Sampai sekarang aja terjadi.
Ya, sebentar, ini saya potong nih. Dulu.
Saya potong nih, kalau sampai sekarang terjadi.
Riset Saiful Mujani, riset yang terbaru.
Sebentar, sebentar, sebentar, Bang Adi, sebentar.
Saya akan memberikan kesempatan.
Kita nggak perlu berdebat macam-macam.
Semua anti Jokowi sampai sekarang.
Apa pun yang dilakukan oleh Jokowi buruk.
Di mata mereka. Oke, semua.
Yang anti Anies, apa pun yang dilakukan oleh
Anies buruk di mata mereka.
Terus Anda mau katakan nggak ada keterbelahan?
Oke, polarisasi sudah terjadi.
Ya kalau orang menggunakan cebong.
Kampret menurut saya jangan kita pakai lagi.
Istilah ini kita lupakan ya. Tapi ada.
Sekelompok orang yang tetap apa pun.
Yang dilakukan oleh Anies buruk di mata dia.
Tapi ada juga sekelompok orang yang.
melihat apa yang dilakukan oleh.
Jokowi buruk di mata mereka. Dan sebaliknya.
Apa yang dilakukan oleh Anies?
Benar di mata mereka.
Dan apa yang dilakukan oleh Jokowi benar di mata.
Tapi pola politik identitas tadi yang.
Dikhawatirkan oleh PSI?
Itulah, gini loh. Ada dua.
Definisi itu yang harus kita hati-hati di situ.
Namanya politik identitas, ada identitas.
Politik. Itu dua hal yang berbeda.
Identitas politik itu artinya.
Saya memilih berdasarkan agama boleh nggak?
Ya boleh, itu hak asasi, nggak bisa dilarang.
Tapi kalau Anda melakukan.
Kampanye untuk meraih suara.
Identitas yang alami.
Itu namanya politik identitas.
Itu yang dicegah. Oleh karena itu.
Anies berpotensi nggak menggunakan pola itu?
Dugaan saya Anies tidak sedang.
Mendefinisikan politik identitas itu dugaan saya.
Tapi ia sebetulnya sedang menyebutkan.
Identitas politikku tak terhindarkan karena memang kita.
Diciptakan dalam kondisi berbeda beda.
Bahwa saya memilih dia karena sama suku.
Dilarang itu. Tapi kalau Anda
Alami itu untuk.
Meraup suara, mendiskriminasi.
Kelompok orang membuat.
Ancaman-ancaman itu yang disebut.
Dengan politik identitas. Dan oleh karena
Itu dalam semua bentuknya buruk.
Mengancam NKRI kita gitu.
Tidak bisa dilarang.
Oke, terakhir Mas Uki.
Apakah kemudian PSI juga akan bersikap
Kritis yang sama kepada tokoh-tokoh.
Lain yang menggunakan cara-cara.
Masuk ke dalam rumah-rumah ibadah karena kan ini banyak.
Tokoh-tokoh yang sebelumnya juga keliling.
Masuk ke dalam rumah-rumah ibadah.
Psi akan kritis gak?
Bagi kami sih ya.
Kami sudah pasti akan menolak itu.
Kami sudah pasti akan menolak itu.
Mas Ganjar melakukan itu? Ya, misalnya Mas Ganjar melakukan itu.
Orasi atau mungkin memobilisasi massa.
Yang seperti apa?
Tertangkap di video yang disebarkan oleh
Relawan Pak Anies ya.
Kami tentu tidak akan happy.
Dengan keadaan seperti itu.
Karena itu sudah berada di dalam DNA kami ya.
Untuk tidak mengklaim.
Seolah Tuhan itu sebarisan dengan kita.
Di luar barisan kita maka musuh Tuhan dan lain-lain.
Buat kami itu bukan cara.
Buat kami berpolitik itu berarti.
Adu gagasan.
Jadi Anda tidak akan membiarkan capres yang Anda dukung.
Melakukan hal yang sama ya. Kita tunggu ketegasannya PSI nanti ya.
Dan komitmen dari PKS serta.
Oke, ini kita udah mau habis nih.
Terakhir sekali, satu menit saya kasih. Masih penasaran dia.
Satu menit. Ini bukan penasaran, ini ruang publik.
Per kemarin ya.
Satu menit, Bang Andi.
Menyimpulkan bahwa pemilih Ganjar.
Kameranya di sana, di balik.
Dan pemilih Anies itu dibagi dalam dua
Dalam dua faksi. Faksi agama.
Nggak ada bedanya ini.
Dan hasil riset ini menunjukkan bahwa.
Pemilih Anies Baswedan.
Dan pemilih Ganjar itu sama-sama.
Di tengah dan cenderung ke Pancasila.
Ini riset yang tadi opini itu.
Polarisasi. Tadi kan sudah dibilang.
Politik identitas dengan identitas.
Kita udah habis ini. Saya berbicara definisi ya.
Tidak, jangan ditarik ke mana-mana.
Ada perbedaan namanya.
Politik identitas, ada perbedaan identitas politik.
Nanti kita lanjut ke episode berikutnya. Sebenarnya.
Tugas kita yang paling berat itu adalah.
Dan kearifan lokal.
Karena itu kita harus cegah politik identitas.
Oke, baik Bapak-bapak, kita waktunya udah habis.
Nanti dibahas di episode berikutnya, kita harus jeda.
Terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.